Kerap menjadi tujuan warga Jakarta dan sekitarnya untuk rekreasi.

Perjalanan karena kesemrautan. Tadinya sih niatnya mungkin mau healing, eh malah jadi pusing. Tapi tak dipungkiri memang puncak selalu di hati. Nah, apa yang diperlukan?
Untuk mengatasi kesemrautan di kawasan wisata ini, bergabung pengamat tata kota Nirwono Yoga. Selamat malam, Mas Nirwono. Malam, Mbak Fani, apa kabar? Sehat ya? Alhamdulillah, sehat selalu ya, Mas. Ya. Kayaknya yang pernah ke puncak
Kebanyakan orang lain pernah ngerasain.
Macetnya di puncak.
Tapi durasi macetnya.
Setiap orang beda-beda. Kalau kemarin.
Spektakuler, hampir 16-18 jam.
Bahkan. Nah, ini pertanyaannya.
Apakah memang kawasan wisata Puncak?
Ini memang sudah tidak lagi.
Dari sisi tata ruangnya atau
Bagaimana melihat kondisi yang
Selalu aja kita lihat seperti.
Yang pertama yang perlu kita garis bawahi ya.
Bagaimanapun juga kawasan puncak.
Sampai kapan pun ya, saya rasa akan tetap menjadi.
Ini sebenarnya lebih kepada faktor kerinduan.
Kita terhadap lingkungan yang lebih.
Hijau, masih asri kan, Mbak Fani.
Itu kan yang dicari ya. Kalau nggak ke gunung, ke laut.
Sebenarnya. Nah, kawasan puncak ini.
Secara teknis memang ke depan akan.
Dikembangkan menjadi kawasan pariwisata.
Yang lebih terpadu ya.
Kalau kita lihat rencana tata ruang.
Baik itu di Kabupaten Bogor.
Bahkan Provinsi Jabar secara keseluruhan.
Kawasan Puncak dan sekitarnya itu akan menjadi.
Kawasan pariwisata yang menjadi andalan.
Oleh karena itu, melihat.
Semakin banyak orang yang datang ke
Puncak dan sekitarnya, maka harus dilakukan.
Langkah-langkah yang konkret ya.
Kalau kita perhatikan kemarin kan.
Tiga hal yang jadi pertama. Satu adalah
Banyak sekali kendaraan motor ya yang.
Membludak, bahkan dikatakan melawan arus.
Ya. Kemudian kedua juga banyak mobil.
Yang karena terlalu lama mogok ini kan.
Terlalu lama antri sampai mogok banyak ya.
Terus kemudian.
Yang ketiga tentu adalah penataan.
Bangunan di kiri kanan jalan. Nah, tiga hal.
Ini yang akan ditata secara keseluruhan.
Saya melihat ada tiga juga yang dilakukan.
Mbak Fani. Yang pertama jangka pendek.
Tentunya ya. Kalau jangka pendek ini setiap
Akhir pekan libur panjang pasti akan selalu.
Terjadi ini. Bahkan bisa jadi suatu saat.
Mbak Fani, lebih dari 12 ataupun 17.
Jam nanti, bisa jadi 24 jam kalau tidak ada.
Perubahan signifikan dalam pengetahuan.
Seperti misal pada saat tertentu.
Mau tidak mau kawasan puncak tadi harus.
Menjadi kawasan terbatas, artinya terbatas.
Kendaraan pribadi khususnya, baik itu motor.
Maupun mobil. Tidak hanya sekedar.
Ganjil genap misalnya, tidak hanya.
Sekedar satu arah ya, karena persoalan utamanya.
Jumlah kendaraan dan kapasitas jalan.
Yang tidak bertambah banyak ya. Satu itu.
Kemudian kedua yang tidak kalah penting.
Tentu ke depan perlu ada penataan ulang.
Tata bangunan dan lingkungan terutama di
Simpul-simpul pemicu kemacetan ya. Misalnya.
Kawasan wisata, kemudian kawasan.
Perhotelan ataupun restoran yang selalu.
Menjadi tempat kunjungan wisata misalnya.
Ini titik-titik simpul yang harus ditata.
Ulang kalau kita ingin mengurai kemacetan.
Lintas. Itu jangka menengah. Jangka panjangnya.
Saya justru melihat perlu ada terobosan.
Signifikan, misalnya kita membangun.
Jalur alternatif ya, misal umpamanya.
Lihat dari konsepnya secara umum tentu.
Kita perlu ada perluasan jalan tol Bocimi.
Misalnya ya, yang mengarah ke puncak, yang
Akan memecah kemacetan lalu lintas.
Terutama kendaraan yang dari arah Bogor ke
Puncak tadi, Mbak Fani. Nah, ini perlu.
Diperkirakan, diperhitungkan untuk.
Mengurangi beban jalan Puncak yang ada.
Sekarang. Nah, tentu secara teknis.
Secara keseluruhan kawasan dari Bogor ke
Karena Puncak perlu ditata ulang itu pasti.
Oke, oke, perlu ditata ulang itu pasti ya.
Nah, kalau berbicara mengenai idealitas.
Artinya dengan kondisi ini semua.
Puncak itu kawasan wisata ini sebenarnya.
Itu masih memegang syarat idealitas atau.
Syarat ideal tata ruang wilayah yang.
Perwawasan lingkungan, sebagai tempat.
Rekreasi kah? Nggak sih, Mas? Ya.
Secara teknis sebenarnya kawasan Puncak.
Juga sedang dalam terancam ya, terjadi.
Degradasi kualitas lingkungan. Karena kalau
Kita lihat pertumbuhan perhotelan.
Mengancam kelestarian dari hutan-hutan.
Yang ada di kawasan puncak. Oleh karena
Itu yang tadi saya katakan.
Kawasan pariwisatanya harus dikendalikan.
Iya, ya. Tetapi semangat utamanya adalah
Melindungi kawasan puncak itu sendiri.
Karena bagaimanapun juga tujuan warga Jabodetabek.
Ke puncak itu yang dicarikan lingkungan.
Bukan tempat penginapan terutama. Kenapa?
Ini kan kerinduan kita terhadap lingkungan.
Yang asri, mendengar suara burung, mendengar.
Suara air yang masih bersih ya. Nah, ini kan.
Cita-cita yang harusnya dilindungi, bukan.
Justru dieksploitasi ya. Nah, oleh karena
Itu pengembangan wisatanya juga harus.
Dikendalikan, satu itu. Kemudian yang
Saya katakan, penataan bangunan, penertiban.
Bangunan itu harus mutlak dilakukan. Kalau
Tidak, justru potensi wisata yang ada di
Kawasan tadi semakin turun kualitas.
Lingkungannya justru terancam banjir.
Terancam perubahan fungsi yang justru
Akan mengurangi atau bahkan menghilangkan.
Potensi kawasan Puncak sebagai tujuan.
Wisatanya tadi itu. Nah, ini juga harusnya.
Menjadi catatan bagi pemerintah.
Kabupaten Bogor, Puncak Cianjur, dan
Terutama Provinsi Jawa Barat yang terlibat.
dalam hal pembangunan kawasan puncak
Izin bangunan tadi, Mbak Fani.
Oke, tadi mungkin dampak dari eksploitasi.
Itu tadi yang akhirnya mungkin belakang.
Saya juga belakang mungkin berapa ya?
Kapan terakhir kali ke puncak sebelum
Pandemi kayaknya ya. Sebelum, ya, 2 tahun yang lalu.
Yang merasa sebenarnya kok Puncak udah.
Nggak dingin lagi, ya kan? Nggak usah lewat.
Jalan utama, lewat jalur tikusnya aja.
Mungkin atau jalan-jalan kecilnya itu.
Sama macetnya ya kan, nggak geraknya. Betul.
Ya itu tadi, jadi ada keterancaman.
Lingkungan dan lain sebagainya ya.
Justru kalau itu seperti.
Tidak terkendali ya Mbak Fani ya. Dengan
Semakin tingginya arus wisata ke puncak.
Itu justru semakin banyak pertumbuhan.
Tempat-tempat wisata pendukung, mulai.
Dari restoran sampai dengan hotel dan. Nah.
Villa ini yang justru sebenarnya.
Mengancam kelestarian alam dari kawasan.
Puncak itu sendiri. Nah, ini yang harus.
Dipertimbangkan karena ini terkait dengan PAD.
Ya, pendapatan asli daerahnya. Di mana
Wisata tadi harusnya lebih ramah lingkungan.
Karena yang dijualkan lingkungan, tetapi kalau
Seperti yang saya katakan, restoran, hotel, villa.
Tidak terkendali justru akan menghancurkan.
Atau merusak potensi yang ada tadi.
Akhirnya related dengan.
Pengembangan kawasan wisata atau rekreasi.
Karena bagaimana seharusnya.
Pemerintah daerah ini juga fokus pada.
Orientasi pembangunan wilayah.
Ya, dengan tujuan wisata, relaksasi.
Yang kental dengan alam.
Di daerah penyangga ibu kota sehingga.
Yang paling banyak kan penduduk Jakarta.
Kan yang liburan ke sana kan.
Jadi masyarakat ini nggak harus.
Fokusnya kalau rekreasi itu cuma ke puncak aja?
Ya, betul. Satu tentu.
Kita harus memecah ya, memecah.
Destinasi wisata yang ada di Jabodetabek ya.
Bodetabek terutama itu terlibat terhadap
Membuka tempat-tempat wisata baru lagi.
Yang menjadi alternatif. Jadi tidak harus.
Ke puncak misalnya, tetapi mendapatkan.
Suasana seperti puncak di lain lokasi.
Misalnya itu yang pertama.
Kedua, kita harus memikirkan tata
Ruang secara keseluruhan kawasan yang akan.
Dikembangkan ya. Karena yang kita
Jual adalah kelestarian alamnya loh ya.
Sarana pendukung, infrastruktur.
Pendukung, sampai dengan.
Pengembangan transportasinya itu juga harus.
Dipikirkan tanpa harus merusak lingkungan.
Misal yang tadi saya katakan, ke depan.
Jalur puncak itu harus menjadi jalur wisata.
Bukan jalur utama tempat kendaraan.
Oleh karena itu kita harus membangun jalur alternatif ya.
Untuk mengurangi apa? Mengurangi.
Beban jalan itu sendiri maupun.
Kapasitas lingkungan di puncak itu sendiri.
Jadi ada jalur alternatif untuk menuju ke sana.
Jalur-jalur menuju ke puncak itu harusnya banyak alternatif.
Yang benar-benar direncanakan dengan matang.
Terus kemudian penggunaan.
Transportasi massal misalnya, pengembangan.
Bis wisata, bahkan tidak tertutup kemungkinan.
Kereta wisata misalnya, untuk.
Mengurangi beban jalannya itu sendiri.
Apalagi tadi kita tahu banyak pengguna.
Kendaraan pribadi khususnya motor misalnya.
Yang sebenarnya bisa kita batasi kalau
Transportasi massalnya juga kita rancang.
Sejak awal, Mbak Fani.
Iya, harus menjadi pertimbangan matang atau.
Tadi Mas juga menyinggung.
Masalah kelestarian lingkungan.
Villa-villa atau tempat penginapan, ya kan?
Ini juga bisa salah satu.
Yang memicu terjadinya longsor.
Beberapa kali yang terjadi pun.
Di sana yang akhirnya bisa membahayakan.
Masyarakat sekitar atau.
Mobil-mobil kendaraan yang melintas.
Di jalur tersebut ya. Betul, betul.
Betul sekali. Jadi kayak seperti
Ancaman longsor, ancaman banjir bandang.
Itu kan juga salah satu.
Konsekuensi kalau kita membangun.
Wisata tanpa memperhitungkan daya.
Dukung lingkungan itu sendiri.
Ini yang harusnya dikendalikan sejak awal ya. Jadi.
Jangan melihat dari sisi.
Keuntungannya saja, PAD-nya saja.
Semakin banyak orang datang, semakin
Banyak berkunjung, wah ini berarti PAD-nya tinggi.
Bagaimana pengendalian tata ruangnya.
Pengendalian wisatanya misalnya ya.
Karena di situ nanti akan berbalik.
Seperti tadi, semakin banyak daerah yang terbuka.
Misalnya, berarti kemungkinan longsor.
Kemungkinan banjir bandang justru semakin
Terbuka lebar. Dan ini justru kan menjadi
Bumerang nanti kalau sampai ini.
Tidak dikendalikan sejak awal.
Pemerintah setempat bisa mengambil tindakan.
Dan mempertimbangkan tadi solusi yang.
Dan kita akan lihat.
Ke depannya seperti apa implementasinya.
Apalagi besok juga akan menghadapi.
Jangan sampai kita lihat.
Kemarin 16-18 jam, besok.
Jadi lebih dari 18 jam.
Mas Nirwono Yoga sudah.
Bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Mas.
Sama-sama. Terima kasih Mbak Fani.
Terima kasih, sehat selalu.